Ambil, kumpulin sisa makanan kalian, masukin tuh nasinya ke dalam plastik.
Cepat. Buat apa, Mah? Alah, banyak nanya lagi. Buruan.
Ketua Majelis yang terhormat, anak-anak sering menjadi korban pelampiasan ketidakberdayaan orang tua di dalam menghadapi beban dan tekanan hidup.
Padahal seharusnya anak-anak mendapatkan hak untuk memperoleh perlindungan dan cinta dari kedua orang tuanya.
Dave adalah korban kekerasan dalam rumah tangga.
Enggak, itu tidak benar, Pak.
Ini duit bakal berbunga 100%.
Papa kamu datang.
Tuh, awas, jangan cerita macem-macem ke papa kamu.
Dev bukan bermaksud mencuri.
Lapar. Dev makan rahasia Sisi.
Kalau aku udah punya uang, aku bakalan ganti nasi punya kamu.
Sudah, tenang, tenang.
Dev, kamu tenang ya.
Kamu kan juga tahu perbuatan mencuri itu tidak baik.
Tapi kamu janji ya, tidak akan mengulanginya lagi.
Karena ibu tidak mau anak murid ibu jadi pencuri.
Kalau kamu seandainya lapar, kamu bilang sama Ibu Murni.
Nanti Ibu kasih uang jajan.
Aku mau makan seperti Kak Sandy dan Kak Roni.
Roni, cepat makan.
Ngapain sih kamu ngeliatin maling itu?
Mau makanan kamu dicuri sama dia?
Bagaimana caranya ya sampai Dev bisa ikutan makan?
Berisik banget sih makan kayak kucing aja.
Masukin tuh nasinya ke dalam plastik.
Buat apa, Mah?
Alah, banyak nanya lagi.
Bagus dikasih makan.
Ma, tolong lepasin dong, Ma.
Siapa suruh kamu makan pakai tangan?
Makan pakai mulut.
Di mana-mana juga makan pakai mulut.
mau makan apa enggak
kalau enggak mau makasih anjing sebelah nih
Masih bersyukur aku dikasih makan.
Berhenti kerja, Sur.
Jadi benar kamu mau keluar kerja?
Ya, nggak ada pilihan lain.
Sebenarnya sih berat ninggalin kerjaan ini.
Emangnya udah dapat kerjaan baru apa?
Ya belum sih.
Ini aja baru mau nyari kerjaan.
Lah, kok nekat banget sih?
Iya, kalau kamu langsung dapat kerjaan baru.
Kalau enggak, anak istri kamu mau dikasih makan apa?
Ya, Sur, Sur.
Sekarang aja udah susah kasih makan anak istri.
Mending lu pikir baik-baik dulu deh, Ruth.
Biar kata kita cuma anggota pemadam kebakaran dengan gaji pas-pasan.
Tapi itu masih jauh lebih baik daripada kamu nganggur sama sekali.
Cari kerja sekarang kan sulit.
Benar, cuma ya.
Gue mesti cari kerjaan yang lebih daripada yang sekarang.
Ya udah, banyak berdoa aja, Ruth.
Tuhan udah pasti ngatur rezeki kita masing-masing.
Ya. Makasih, Sur.
Gue cabut ya.
Yuk. Assalamualaikum.
Tutup gue.
Ya, baru mulai bagus ini.
Bau orang apa bau air nih?
Ngapain lo kemari?
Saya mau minta kerjaan, Bang.
Hah? Lu mau minta kerjaan sama gua?
Utang lo yang kemarin aja lo belum beres.
Lu udah mau minta kerjaan sama gua.
Ya justru itu, Bang.
Karena utang saya belum lunas.
Saya mau kerja sama abang aja.
Bener lo mau kerja sama gue?
Kalau lu mau kerja sama gue,
Aturan main gue.
Yang penting lu sekarang.
Jangan lu pelototin begitu tuh botol.
Nah, begitu minum.
Wih.
Papa.
Kenapa Papa berubah?
Ia bukan seperti bapakku yang aku kenal.
Langsung kasihin guru, jangan dijajanin.
Mah, tapi ini masih kurang, Ma.
Alah, banyak nanya. Kasih aja ke guru kalian.
Nanti kalau ditanya sama guru, bilang sisanya nyusul, gitu.
Ma, jangan kelamaan, ntar telat.
Iya, cerewet banget sih.
Dev masih tidur?
Kok bisa sih?
Lah, anak itu kan memang
Malas, ya begitu kelakuannya.
Udah sana berangkat. Nanti kalian terlambat ujian.
Naik, entar dia naik apaan?
Gampang, Dev nanti Mama suruh naik ojek.
Ya, berangkat ya.
Bangun, bangun, bangun!
Nggak ada waktu lagi buat mandi.
Papa nggak pakai seragam?
Emang Papa nggak kerja?
Papa kan tugasnya berat tuh.
Makanya Papa tuh mesti istirahat.
Pokoknya kalau aku udah gede,
Aku mau jadi kayak papa.
Jadi tugas pemadam kebakaran.
Bayar sekolah mahal-mahal.
Kamu jadi anak tuh jangan kurang ajar.
Sekali lagi kamu bikin onar dan nilai kamu jelek.
Kamu keluar dari sekolahan.
Udah sana, ngapain di sini?
Ma, minta uang buat naik ojek, Ma.
Minta uang naik ojek.
Enak aja kamu bilang begitu.
Kamu bangun kesiangan salah siapa?
Emangnya salah Mama?
Nggak ada ojek-ojekan.
Ke mana si Dev ya?
Ya sudah, kamu duduk. Mana kamu duduk?
Pulpennya? Gak ada. Shh, jangan ada suara satupun. Enggak kok, Bu. Cuma minjem pulpen doang kok, Bu. Tidak boleh meminjam alat tulis.
Kepada temannya. Itu sudah peraturan. Ayo, kerjakan yang benar.